Ke informasi lain, jenazah pelaku bom bunuh diri di Mapolresta Solo, Nur Rohman,
Dimakamkan Senin malam di pemakaman umum Polokarto, Sukoharjo, Jawa Tengah.
Jenazah sempat disemayamkan di rumah duka dan disolatkan oleh puluhan laskar umat Islam di Solo.
Jenazah Nur Rohmat langsung dimasukkan ke dalam rumah duka di Kelurahan Sangkrah, Pasar Kliwon, Solo.
Belasan anggota Laskar Islam ikut menjaga kediaman Nur Rohmah.
Jenazah dikeluarkan dari ruang Disaster Victim Identification atau DVI.
Kompleks Rumah Sakit Bayangkara Semarang, Senin siang.
Jenazah Nur Rohman kemudian dibawa ke pemakaman umum Polokarto, Sukoharjo, Jawa Tengah.
Jenazah Nur Roman dimakamkan setelah dilakukan serah terima antara pihak rumah sakit dan keluarga yang diwakili kuasa hukum.